Tapi kau malah membiarkan dia pergi.
Ampun Gusti Prabu.
Guru hamba hampir saja menghabisi pemuda itu.
Kalau saja tidak ada seseorang yang menyelamatkannya.
Siapa orang itu?
Nimas Rara Santang.
Ya Allah, buaya-buaya ini begitu garang.
Aku sudah tidak kuat lagi.
La haula wala quwata illa billah.
Ajar, siapa orang itu?
Kakanda, Kakanda.
Terima kasih sudah menolongku.
Terima kasih ya Allah.
Kakanda.
Kanda akan selalu melindungimu.
Tenang, Rai.
Dia pasti tidak akan mungkin kita selamat, adikku.
Tidak akan pernah mungkin.
Kakanda, awas.
Kakanda.
Dasar pahlawan kesiangan bodoh.
Hamba menghadap Gusti Prabu. Bagja, apakah kau sudah melaksanakan sesuai titahku? Ampun, Gusti.
Prabu, hamba gagal. Ada seorang pemuda sakti yang melindungi Gusti Ratu Subang Larang.
Hamba hampir saja kalah. Beruntung ada guru hamba datang membantu, Gusti Prabu.
Di mana Nyimas Subang Larang? Seharusnya dia sudah kembali kemari.
Jangan banyak alasan kau. Bicara yang jelas.
Siapa pemuda yang kau maksud? Seorang senopati di Pajajaran.
Kalah oleh seorang pemuda.
Sungguh memalukan. Maaf, Gusti Prabu.
Itu membawa senjata yang sangat mengerikan.
Sabit kembar ini.
Gusti Prabu.
Sabit Kembar.
sabit kembar ini
Gusti Prabu mengenal orang ini.
Ampun, Gusti Prabu.
Guru hamba hampir saja menghabisi pemuda itu.
Kalau saja tidak ada seseorang yang menyelamatkannya.
Siapa orang itu?
Nyimas Rara Santang.
Selama ini mereka berkomplot.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mereka aku harus beri pelajaran.
Tidak bisa didiamkan seperti ini terus. Ini kepala perampok yang kau sebut.

Dialah Nimas Kedasi, Gusti Prabu. Aku tidak perlu sumpah. Atau kau pikir aku bodoh? Hah?
Kau datang tepat waktu untuk menyelamatkanku.
Aku pasti sudah digantung.
Sudah kewajibanku untuk menolong sesama.
Dan aku baru tahu.
Kalau Senopati Durgala adalah seorang pengkhianat.
Benarkah itu Raden Atang?
Apa yang mereka bawa itu?
Udah kita datengin aja.
Kita lihat akan.
Sandika Gusti.
Sepertinya cukup banyak hasil pajak yang kalian bawa.
Hasil pajak kali ini memang sangat sungguh memuaskan.
Sebagian hasil pajak.